Sementara Jakarta punya masalah lain, bertujuan membantu warga ibu kota dalam memiliki rumah layak huni.
Program bedah rumah dari Pemprov DKI justru mendapat keluhan dari warga.
Ya, hal itu dikarenakan pengerjaan renovasi rumah yang tidak dilakukan hingga tuntas.
Awalnya warga yang terpilih dalam program bedah rumah dari Pemprov DKI merasa terbantu dengan program ini.
Namun setelah rumah mereka selesai direnovasi, keluhan warga mulai bermunculan.
Warga mengeluh karena bangunan tidak dipasang pintu dan jendela.
Warga juga mengaku terkena pungutan liar yang jumlahnya mencapai ratusan ribu rupiah ketika hendak memasang instalasi listrik.
Seperti yang dialami Sarwiti, warga Kelapa II Cilincing, Jakarta Utara.
Menurut Sarwiti, rumahnya tidak dipasang pintu dan jendela.
Atap rumahnya pun masih bocor.
Katanya sih ini ada kesalahan.
Di lapangan bagaimana mereka sih setelah jadinya kayak gini, kalau kita komplain ini apa-apa gitu ya.
Mereka itunya begitu gitu ngomongnya.
Ngejelasinnya ke kita, ini kan dirobohin semua Bu rumahnya.
Jadi ibu dapat kamarnya sekarang satu.
Yang tadinya katanya biayanya sekian, jadi membengkak.
Karena rumahnya dirobohin semua.
Sejumlah rumah warga lainnya yang terpilih dalam bedah rumah juga memiliki keluhan yang relatif sama.
Yaitu tidak terpasang plafon, pintu, dan jendela.
Nggak ada pintu, maksud belum begitu ini ya, kelar gitu.
Ya, takut nggak takut.
Kalau malam masih suka jarang tidur.
Kalau angin gede juga ini apa itu suka terbalik.
Belum begitu inilah, apa, nyaman.
Ini panas nggak nih, Bu, rumah ini?
Sebelumnya Ketua RT.
Mereka mengatakan bahwa program bedah rumah ini tidak dipungut biaya apa pun.
Karena merupakan program pelayanan dari Pemprov DKI Jakarta.
Fakih Baitami, Jakarta.
Bukan hanya satu dua rumah ya, tapi ada banyak sekali rumah warga yang memang sebelumnya setelah menjadi visi misi dari Ahok dan juga Djarot.
Untuk membedah rumah, memberi kehidupan yang lebih layak lagi untuk mereka yang memang punya sertifikat tanah.
Tapi lagi-lagi jika memang kucuran dana dari pusat.
Sudah begitu banyak, sudah sesuai dengan anggaran.
Tapi kan ada banyak pihak.
tapi masih belum optimal
Gitu ya. Kayaknya dari tahap implementasi juga masih harus terus Diawasi dengan baik. diawasi begitu, betul.
Jangan sampai nih nanti tahu-tahu ya ada beberapa pihak yang akhirnya memotong anggaran.
Membangun rumah dengan tidak sesuai spesifikasi yang memang sudah dipresentasikan ke pihak gubernur ataupun wakil gubernur.
Karena kan sudah ada pelelangan tender beberapa waktu yang lalu untuk
Bedah rumah ini.
Nah, apa yang dikeluhkan oleh warga soal kurang sempurnanya pembangunan rumah mereka?
Ditanggapi oleh Gubernur DKI Jakarta oleh Djarot Saiful Hidayat.
Yang meminta warga untuk tidak protes soal program bedah rumah dan terlibat dalam proses bedah rumah.
Nah, terkait banyaknya keluhan terkait program bedah rumah yang dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta untuk warga Jakarta.
Gubernur DKI Jakarta meminta warga ikut berpartisipasi.
Partisipasi dalam program bedah rumah tersebut.
Kurangnya perlengkapan rumah seperti pintu, atap, dan lainnya, calon penghuni diminta untuk melengkapinya.
Djarot juga mengklaim rumah pasca pembedahan yang dilakukan Pemprov DKI kini lebih banyak huni dibandingkan sebelumnya.
Tidak ada sekat-sekat ini, Pak.
Pikirkan sendiri dong.
Oh, berarti desain dari Pemprov sendiri membangun rumah itu atap, terus kira-kira apa?
Supaya mereka tidak.
Tidak kebocoran, tidak kebanjiran, tidak kebocoran ya.
Atapnya kita perbaiki.
Sedang untuk desain di dalamnya, bebek sendiri dong.
Masa kita developer properti kan enggak.
Kita bantu supaya nggak kebanjiran, tidak kebocoran.
Saya sudah melihat di Cilincing dan bagus.